Oh, begitu. Bang Mamat, Sidi pengen diajarin jurus ngilang dong. Habis.
Sidik mukul terus ngilang. Bisa aja, tapi jangan di sini. Ntar di rumah aja. Kok di
Aduh, kuping Sidik. Jangan kurang ajar.
Kenapa sih? Kenapa sih? Kenapa sih? Ah, udah jangan ikut campur.
Ini urusan gua. Saya bukan mau ikut campur. Kenapa sini sampai dijiwir begitu? Pokoknya.
Gua nggak ada urusan sama lu. Ngerti nggak lo? Hah? Lu mau jadi pahlawan di sini? Lihat nih.
Jidat anak gue nih, saya berdarah begini. Hah? Diapain sih, Dik sih? Diapain?
Kadal kena kayunya. Mentang-mentang dulu maknya bekas pacar lo, lo ngebelain dia. Pingin.
Dapet aleman lo dari maknya. Ah, jangan ngomong begitu.
Bang Jabrik. Ini kan soal anak-anak, jangan ditua-tuain. Dia beklai sebentar lagi gua.
Aja baik. Tapi kalau orang tua bisa berabe. Ah, jangan banyak omong. Lu mau nantangin gua?
Loh, siapa yang menantang Bang Jabrik? Saya juga takut, masa amit tetangga mesti berkelahi.
Sih nggak boleh dong. Ah, diam lo. Kurang ajar ya, ikut campur aja lo. Sabar dong, Bang Jabrik. Jangan ikutin hawa.
Lo, ha? Maaf. Ajar lo ya. Terlanjur. Aduh, Pak. Tuh, saya ketelepasan deh. Bang Jabrik sih. Punya mainan juga.
Lu ya rupanya gue. Wah, Bang Mamat jago loh. Bukannya jago, kebeneran.
Eh, kok kalah sih sama Bang Mamat? Jul, Babe bukannya kalah.
Babe sengaja mau terbang ke sini, tahu nggak?
Bang Mamat, ayo permisi pulang dulu ya. Iya deh, hati-hati di jalan ya. Iya, Bang. Ayo, Dik.
Bang Mamat diem-diem pinter main silat. Ajarin Sidik dong. Buat apa belajar silat? Ah?
Buat olahraga dan jaga diri. Nggak usah, ntar malah main jago-jagoan lagi. Enggak, Bang, benar.
Nggak bakal main jago-jagoan. Bukan begitu. Zaman sekarang banyak anak-anak belajar silat.
Belum pinter, belum apa udah mentil sana, mentil sini. Sidik sih nggak begitu. Ajarin ya, Bang. Hah, ajarin.
Udah ntar kapan-kapan. Ngomong-ngomong, ini nggak besuk bapaknya ya? Enggak, Sidik nunggu rumah.
Mana? Hah?
Kaki melengkung begini ya. Ini kuda-kuda ya. Kudanya mana? Kudanya mana? Kuda ada di kebun binatang.
Kuda gimana? Ini namanya kuda-kuda, ya. Ini kaki melengkung ini, terus mata pandang ke depan.
Ya, tangan ke depan gini ya. Mulai ya. Oh, begitu. Iya deh. Tapi ingat, Dik, ya. Belajar silat tapi juga mesti belajar.
Ngaji, ngerti? Iya. Nah, ayo, mulai ya. Bang Mamat, ini namanya jurus apa nih? Jurus klebat, ya. Balik.
Lagi. Balik. Tutup. Ah.
Mamat, Sidik pengen diajarin jurus ngilang dong. Habis Sidik mukul terus ngilang. Bisa aja.
Tapi jangan di sini, ntar di rumah aja. Kok di rumah? Di sini aja. Di sini kan.
Lega. Di sini emang lega, tapi nggak memenuhi syarat ya. Di rumah ada pintunya. Gue mesti cari.
Yang ada pintunya, maksudnya bagaimana sih? Kan katanya Sidik mau belajar.
Begitu. Ya, kalau di rumah kan banyak pintu. Begitu Sidik mukul, cah, cah, cah, cah.
Ngumpet dari pintu, hilang. Ah.
Sih Sidik juga bisa. Bang Mamat cepu.
Bukannya bohong, bukan Cipoa.
Ntar aja belajar yang lain, belakangan ini dulu jurus pertama. Kalau jurus pertamanya beres, ke sananya.
Beres ya. Ayo, mulai.

Ngajarin ngapain lu belajar silat? Wah, buat berantem. Kali aja ada yang
Ganggu, saya silatin tuh. Kalau misalnya, kalau perlu kita lawan preman. Ya.
Ini belum apa-apa belajar silat maksud lu udah lain aja. Mau berantem lah apa segala. Enggak, jangan.
Begitu nggak mau ya? Habisnya gimana dong, Bang? Belajar silat tuh buat olahraga dan jaga diri.
Kecuali kepepet, boleh aja. Oh, jadi nggak boleh buat sok-sokan, Bang.
Jangan. Jadi saya buat jaga diri deh, Bang. Lo janji? Ah. Belajar silat tapi sebelumnya lo ngaji dong.
Nanti ya. Iya, Bang. Ah, iya deh. Sini. Berdiri. Ikutin sidik ya. Nah. Ya, bareng deh sama gua dah. Nih kaki begini.
Ya. Melengkung ke depan. Awas lo salah kuda-kudanya. Ya, mulai.

Ah, abang kejam dah. Bukannya kejam lu, sampai kapan bisa? Kalau nggak pakai.
Jatuh-jatuh segala. Iya, tapi ini kan pinggang saya bisa patah nih. Ya, jamak aja deh. Aja.
Kena, Bang. Iya, emang pinter lu, udah mulai jeli namanya ya. Maksudnya Misalnya ketendang lagi, saya jatuh lagi. Belum apa-apa. Nah, makanya. Lu.
Bagus. Aduh, aduh, aduh, aduh. Ah, abang sih Mencolongan. Yang benar. Emang gua maling? Jamak jatuh.
Begitu, lu mau pinter nggak? Belum gue injek lo. Jangan, Bang. Deh. Sekarang sama Sidik ya.
Lu latihan, gua mau sholat dulu. Ya. Ya. Hati-hati lo belajarnya. Nah, Ya, Bang. Yang benar kaki. Kuda-kuda yang benar. Ah. Ya. Ah, terus.
Gue denger-dengar katanya lakinya si Fatime kecelakaan. Apa bener tuh? Benernya.
Sekarang di rumah sakit. Katanya sih sampai sekarang belum sadar. Ya ampun, belum sadar. Kesian banget.
Si Fatime ya. Kasihan kenapa, Nyak? Lu mau tahu? Dulu tuh si Fatime tuh kudunya jadi
Bininya si Mamat. Tapi emang dasar belum jodoh kali gua rasa ya. Masa ujung-ujungannya jatuh.
Nyami si Manap. Yang betulnya emang gara-gara apa sih?